Murid Penyihir dan Kuali Ajaib bagian 1.
Pada suatu ketika, ada seorang anak lelaki, seorang anak lelaki yang ditakdirkan untuk melakukan hal-hal besar.
Namanya William, dan dia tinggal di kota kecil.
Dan membantu di toko barang antik kecil.
Ya, apa pagi kita menyenangkan?
Ini Alistair, pemilik toko dan wali sah William.
Selamat pagi, Paman Eli.
Ya, ini toko barang antik. Akan seberapa baik nanti?
Jangan terlalu negatif. Ini bukan hanya barang antik, kau tahu.
Beberapa artefak ini punya referensi yang lebih besar dan magis.
Paman, aku menyayangimu dan menghormatimu.
Itulah mengapa aku bekerja di toko ini meskipun aku tidak pernah percaya pada sihir.
Tapi ini hanya artefak.
Satu-satunya keajaiban adalah pria cerdas sepertimu yang bicara tentang sihir.
Itu sungguh membingungkan bahkan untuk orang pintar sepertimu.
Buku mana yang akan kau baca nanti?
Ini adalah buku tentang evolusi.
Aku pasti akan berevolusi menjadi hantu saat kau selesai.
Oh, hebat sekali.
Oke.
Kalau begitu.
Apa yang kubutuhkan?
Apa yang kubutuhkan?
Apa yang kubutuhkan?
Oh, aku harap begitu.
Jadi aku butuh sesuatu yang.
William tidak pernah bisa memahami cinta dan hasrat pamannya terhadap artefak dan sihir.
William itu pemalu.
Dan selalu menyendiri.
William percaya bahwa hanya hal-hal yang dapat dia lihat, sentuh, dengar, dan rasakan yang nyata.
Di luar itu semua, yang ada hanyalah sebuah imajinasi.
William tidak pernah percaya pada sihir.
Di toko Alistair terdapat barang-barang yang indah, aneh, cerdas, dan juga menyeramkan.
William selalu mengabaikan semua artefak tua ini dan cerita di balik semuanya itu.
Tapi ada satu hal yang membuat William selalu penasaran.
Lemari benda terlarang.
Lemari yang selalu dikunci oleh Alistair.
Kembali ke lemari.

kalau saja bisa kutunjukkan kepada semua orang benda apa ini
Kalau saja bisa kutunjukkan kepada semua orang benda apa ini.
Kisah di balik masing-masing ini mempesona.
kisah di balik masing masing ini mempesona
Kau melihat mahkota itu?
Itu milik penyihir Hida.
Dia dikalahkan oleh gurita besar dalam pertempuran yang berlangsung selama 200 tahun.
Dan itulah gurita yang dikutuk oleh keponakan Haida.
Bagaimana dengan kuali itu?
Aneh, dari semua benda yang ada di sini kau bertanya padaku tentang kuali tua itu.
Jika kau ingin tahu, itu sebenarnya tidak aneh sama sekali.
Kenapa dia selalu berbicara dengan teka-teki?
Will, apa yang terjadi? Apa kau terluka?

Ya, anak laki-laki yang ditakdirkan untuk melakukan hal-hal besar.
Takut pada kecoa.
Dan kecoa bukan satu-satunya hal yang ditakuti William.
Meski takut, William mengumpulkan keberaniannya dan bangkit.
Dia berjalan menuju area utama toko.
Dan melihat Alistair melempar beberapa.
dan melihat alistair melempar beberapa papan

Waktunya. Belum.
Belum waktunya, aku belum siap.
Masih harus mengurus hal lain.
Maka cepat uruslah.
maka cepat uruslah
Kita tidak bisa menundanya lagi.
Kau pikir aku tidak mau?
Aku tahu apa yang terjadi.
Hanya beberapa hari lagi dan.
Ada yang mendengarkan.
William bersembunyi.
Dan berlari ke.
Kembali ke ranjangnya.
Dia menarik selimut.
Dan berpura-pura tidur.
Kuali tetap di tempatnya.
jadi ini siap
Selama beberapa hari setelah.
Malam itu, William cukup banyak menyendiri.
Hanya dengan mengangkat.
Satu kata balasan untuk paman.
William susah tidur dan bangun sepanjang waktu.
Alistair adalah pria yang cerdas.
Dia menangkap isyarat dan yakin bahwa William sungguh mendengar percakapannya malam itu.
Alistair tidak pernah menyentuh kualinya lagi.
Setelah beberapa malam tanpa tidur, William akhirnya membuat keputusan.
Sudah cukup, tidak ada yang namanya sihir.
Tidak ada penyihir dan tidak ada suara yang menyeramkan.
Aku yakin paman hanya mencoba menakut-nakutiku.
Dia pasti menyembunyikan perekam di dalam kuali.
Hah, aku tidak takut sama sekali.
Itu jelas sekali bohong bahwa William tidak takut.
Dia sangat takut.
Tapi dia tahu bahwa pikiran manusia menciptakan ketakutannya sendiri.
Meskipun dia sangat takut, dia mencoba untuk berani.
Dan berjalan menuju lemari benda terlarang itu dengan percaya diri.
Oh, tunggu, aku tidak punya kuncinya.
Mengambil kesempatan, William baru saja.

Dan lemari itu terbuka sendiri.
Lalu kemudian sesuatu yang sungguh aneh atau aneh sekali.
Kuali itu melayang keluar dari lemari.
Dan keluarlah roh hijau kecil.
Roh itu melayang ke arah William dan menyentuh wajahnya.
Dan tiba-tiba, William tidak takut lagi.
Tapi bukannya menjawab.
Kenapa kau memuntahkan hal hijau ini?
Tidak ada warna yang bagus untukku.
Ada apa denganmu?
Roh itu melayang pergi.
Meninggalkan wajah William tampak hijau seperti lumut.
Dan dia melayang menjatuhkan zat hijau itu ke seluruh lantai.
Hei, apa yang kau lakukan?
Paman Eli akan memarahiku. Kembali ke sini.
Tapi roh itu tidak mendengarkan.
Menyentuh artefak dan membuat artefak itu menjadi hijau.
Ah, aku butuh sapu sekarang.
Bisa kalian bayangkan keterkejutan William?
Ketika sebuah sapu melayang muncul di hadapan.
Apa yang terjadi?
Apa aku bermimpi?
Tidak, aku tidak sedang bermimpi.
Jadi bagaimana aku bisa membersihkan toko dengan sapu terapung ini?
Mengingat itu sebagai instruksi.
Sapu mulai menyapu lantai dengan kecepatan super.
Tentu saja William terkejut.
Tapi dia senang dan juga terhibur dengan apa yang terjadi di hadapannya.
Melupakan bahwa dia tidak pernah percaya pada sihir.
Dia mulai menikmati pertunjukan yang diadakan oleh sapu.
Eh, tunggu, kenapa berhenti?
Sapu itu mendekati William dan pelan-pelan mendekati wajahnya.
Rasanya seperti sapu itu tersinggung.
Sebelum William sempat berpikir.
Sapu mulai menyapu debu dari lantai ke udara.
Apa yang kau lakukan?
Apa kau sudah gila?
Ini membuat sapu marah dan roh menjadi terkejut.
Sapu mulai melayang dan terbang di toko menghancurkan apa pun yang menghalanginya.
Jangan lakukan itu.
Bagaimana aku menjelaskan ini kepada paman tanpa terdengar gila?
William mengejar sapu di sekitar toko.
Dan roh mengejar William.
Akhirnya, William menangkap sapu dan dengan cepat mematahkannya.
Dan itu benar sekali.
Karena dua sapu yang patah sekarang menjadi dua sapu utuh.
Apa pun yang terjadi.
Apa maksudnya itu?
Lihat ini, mereka merusak toko.
Siapa yang akan percaya padaku?
Ini sungguh gila.
Dan itulah yang terjadi.
Kedua sapu itu menatap William.
Dan terbelah menjadi ratusan sapu.
Dan jika itu belum cukup.
Kuali itu mengeluarkan air berwarna hijau.
Yang mulai membanjiri toko.
apakah itu bisa dihidupkan

Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
Ini semua salah kalian.
Dan kalian semua harus membersihkan ini sekarang.
Sapu mulai membuang air berwarna hijau ke mana-mana.
Tapi William segera menyadari kesalahannya.
Ketika semua sapu mulai menangis dengan nada tinggi.
Apa yang terjadi?
Jadi legenda itu benar.
Maukah kau berhenti menanyakan yang sudah jelas, Murphy?
Bawa dia bersama kita.
Oh, dia berat.
Hati-hati dengan dia, Murph.
Bagaimanapun, kita sedang menyeret masa depan kota bertahta.
William diculik oleh orang-orang yang tampak aneh.
Dan di sisi lain, Alistair sama sekali tidak menyadari situasi William.
Akankah Alistair menyelamatkan William?
Siapa orang-orang yang membawa William pergi?
Dan di mana kota bertahta.
Dan bagaimana William yang berusia 18 tahun bisa selamat?
Tidak tahu menurut kalian, tapi menurutku itu akan.